Pengamanan objek wisata Garuda Wisnu Kencana Bali diperketat jelang rencana kedatangan rombongan Raja Arab Saudi.
Petugas bersenjata dari tim gabungan TNI Polri dikerahkan untuk menjaga kawasan GWK, terutama pada area pintu masuk utama.
Kendaraan Barakuda Polda Bali diturunkan ke halaman parkir pintu masuk gedung Garuda Wisnu Kencana di Nusa Dua, Bali.
Sejumlah personil dari Brimob Polda Bali bersenjata lengkap juga dikerahkan dalam pengamanan kali ini.
Selain polisi juga dilibatkan personil dari TNI. Hari ini rencananya salah satu pangeran kerajaan Arab Saudi akan berkunjung ke GWK.
Namun pihak pengelola belum memperoleh kepastian waktu terkait kunjungan tersebut.
Apa saja kegiatan Raja Salman dan rombongannya hari ini? Kita tanya langsung kepada I Gede Nyoman Wiryadinata di Bali.
Nyoman, selamat siang. Di daerah wisata mana saja yang menjadi lokasi wisata Raja Salman di Bali?
Ya, Elvira, memang sampai hari ini Raja maupun keluarga Raja belum keluar dari kawasan Nusa Dua.
Artinya masih menikmati pantai.
Dapat informasi bahwa keluarga kemungkinan pangeran sudah menikmati water sport yang ada di Tanjung Benoa.
Namun Raja sendiri, Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud, memang diperkirakan masih berada di hotel.
Dan hari ini memang.
Ada rencana untuk mengunjungi Garuda Wisnu Kencana yang ada di Ungasan, Bali ini.
Namun sampai hari ini memang belum ada tanda-tanda.
Artinya raja akan datang pada sore hari ini.
Memang situasi cuaca memang sangat panas.
Mungkin nanti agak sorean kemungkinan akan datang raja beserta rombongan.
Memang aparat keamanan sudah mempersiapkan diri.
Artinya tadi sejak pukul 10 sudah berdatangan aparat TNI dan Polri untuk menjaga daerah ini.
Namun tetap di.
Buka untuk umum.
Objek wisata Garuda Wisnu Kencana tetap dibuka untuk umum hingga saat ini.
Dan saat Barakuda memang sudah parkir di depan di halaman Garuda Wisnu Kencana ini.
Memang Garuda Wisnu Kencana ini istilahnya belum selesai sepenuhnya.
Artinya patung Garuda Wisnu Kencana yang semestinya akan diletakkan di bagian atas dari bangunan tersebut.
Nanti baru akan selesai pada tahun 2000.
Rencananya baru akan selesai dengan ketinggian sekitar
Meter dengan lebar 64 meter.
Tetapi Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana ini sudah dikunjungi banyak sekali orang.
Nah, untuk mengetahui sebenarnya apa sih yang menjadi daya tarik di sini dan mengapa raja juga tertarik untuk ke sini.
Bersama saya sudah ada Bapak Seno Adi Kawanto, Direktur GWK.
Pak, kalau dari pembicaraan awal dengan tim Ervan, Pak,
Apa yang menjadi dasar akan dilakukannya kunjungan ke sini, Pak?
Seperti apa, Pak?
Memang sejak beberapa hari yang lalu pihak GWK sudah disurvei dan didatangi oleh keamanan.
Dan menyampaikan bahwa memang Garuda Wisnu Kencana masuk salah satu list yang akan atau alternatif yang akan dikunjungi oleh rombongan Raja Salman.
Kita tahu bahwa Raja Salman dan rombongannya memilih Bali sebagai liburannya kali ini, tentunya dengan berbagai banyak pertimbangan.
Yang pertama tentunya.
Kita tahu bahwa Bali sangat kaya dengan alam dan budayanya.
Nah, termasuk Garuda Wisnu Kencana.
Garuda Wisnu Kencana ini mempunyai keindahan alam yang sangat unik, ya.
Karena kita berada di bukit, kita bukan di pantai, kita di bukit.
Tapi justru suasana di bukit ini menciptakan suatu alam yang sangat luar biasa.
Karena di sini adalah bukit limestone, tetapi sudah didesain dan dipotong sedemikian rupa sehingga membentuk suatu ruang yang sangat luar biasa.
Dan selain itu kami juga memiliki patung Wisnu yang sudah jadi dan juga kepala Garuda.
Yang nantinya memang secara utuh akan berada di proyek kami yang masih on progress sampai hari ini.
Itu patung Garuda Wisnu Kencana.
Nah, sosok Wisnu sendiri tentu itu memberikan hal yang luar biasa juga.
Beliau adalah salah satu dewa pemelihara.
Yang tentunya adanya sosok Wisnu Garuda, Garuda Wisnu Kencana ini.
Diharapkan seluruh alam ini boleh hidup dalam.
Pak, pertanyaan kedua.
Nanti kalau Raja Salman beserta rombongan ke sini,
Apa saja yang nanti akan disuguhkan kepada raja dan rombongannya, Pak?
Ya, tentunya kami sudah menyiapkan tiga akses.
Utama ya, yang bisa langsung menuju ke titik obyek wisatanya.
Yang pertama adalah langsung menuju ke Lotus Pond.
Dan yang kedua langsung menuju ke Plaza Wisnu.
Dan yang ketiga ke Amphitheater dan Jendela Bali.
Dan selain langsung ke titik objek, kami juga sudah menyiapkan.
Beberapa tarian ekstra dari reguler yang sudah biasa kami laksanakan di GWK.
Salah satunya adalah acara puncak tarian kecak.
Yang akan dilaksanakan nanti.
Jam 18.30 di area Lotus Pond.
Kita harapkan pertunjukan kecak ini juga akan memberikan.
Nuansa dan suasana juga yang berbeda.
Terima kasih, Pak.
Demikian tadi bincang saya dengan Direktur Garuda Wisnu Kencana.
Dan mudah-mudahan nanti sore.
Rencana kedatangan Raja Salman beserta rombongan.
Memang akan ke sini.
Mudah-mudahan nanti sehingga masyarakat pun bisa menyaksikan.
Namun belum dapat informasi.
Apakah nanti masyarakat akan
Tetap diperbolehkan untuk menuju obyek wisata ini.
Namun sehingga saat ini warga atau wisatawan memang masih diperbolehkan.
Untuk menikmati Garuda Wisnu Kencana ini.
Memang informasi terakhir juga saya dapatkan bahwa
Raja beserta rombongan akan memperpanjang.
Liburannya di Bali hingga tanggal 12 Maret nanti.
Namun apakah Raja akan memperpanjang juga?
Atau tetap pada tanggal 9.
Atau hanya rombongan saja yang akan memperpanjang liburannya.
Kita juga belum mendapat informasi tersebut.
Hanya saja dari pihak ground handling.
Yang menghandle pesawat dari Kerajaan Arab Saudi.
Yang menyatakan akan memperpanjang.
Liburan keluarga atau rombongan raja.
Sampai tanggal 12 Maret nanti.
Hampir sepekan lagi ya masih berada di Bali.
Tapi melihat antusiasme masyarakat di sana.
Yang datang ke lokasi wisata GWK.
Apakah mereka hanya ingin berwisata saja?
Atau mungkin ada beberapa orang yang sengaja menantikan.
Menunggu di sana ingin melihat bertemu langsung dengan Raja Salman.
Iya, Elvira, kalau melihat dari rombongan yang datang,
Artinya ada siswa-siswa sekolah.
Kemudian juga banyaknya bis yang ke sini dengan wisatawan asing juga.
Mereka sebenarnya sedang berlibur.
Ataupun reguler untuk menikmati Garuda Wisnu Kencana.
Walaupun seperti saya bilang tadi.
Memang belum sepenuhnya selesai.
Artinya baru tahun 2018 nanti.
Namun di antara pengunjung yang datang.
Memang juga ingin melihat.
Seandainya kalau mereka pas berada di sini.
Raja datang juga ingin melakukan atau melambaikan tangan.
Itulah yang mereka inginkan.
Artinya mereka juga ingin menyaksikan.
Menikmati tempat-tempat objek wisata yang salah satunya di sini.
Memang Elvira, selain Garuda Wisnu Kencana,
Atau sudah mendapat survei dari tim Advan Kerajaan.
Adalah Pura Uluwatu yang berada di atas tebing.
Artinya pura yang berada di atas tebing.
Termasuk juga saya.
Sampai akan juga akan mengunjungi objek wisata yang ada di Ubud.
Dan sawah terasiring yang ada di Tegalalang.
Keindahan Bali memang tidak ada habisnya.
Semoga Raja Salman dan rombongan dan wisatawan kita bisa menikmati keindahan Bali.
Nyoman langsung dari Bali.